Udah ah, ngomongin yang lain aja.
Tapi masih ada hubungannya sama Kang Ujang.
Aku terus kepikiran penjelasan Kang Ujang.
Soal penjelasan Kang Ujang.
Penjelasan yang mana?
Kang Mus dulu milih bisnis kicimpring.
Selain buat cari uang.
Buat ikut kerja.
Menurut aku itu keren.
Tapi nggak cuma mikirin berapa keuntungan buat diri kita sendiri.
Tapi mikirin supaya orang lain.
Terutama orang-orang di sekitar kita bisa.
Kalau Serena yang ngurusin promosi sama marketing.
Sylvia yang bantuin modal.
Katanya promosinya mau gencar.
Jadi perlu modal besar juga.
Akang nggak perlu mikirin mulangin uang orang.
Bagi hasil aja.
Tergantung investasi masing-masing.
Investasi Akang mah yang udah ada aja.
Kang Mus dulu milih bisnis kecimpring.
Selain buat cari uang.
Juga bisa menampung tetangga-tetangga yang nganggur.
Buat ikut kerja.
Selain itu, katanya buat melestarikan makanan khas Sunda.
Mudah mudahan kicimpringnya rame lagi.
Lebih rame dibanding dulu.
Tadi emak ketemu di mana?
Di rumah Susi.
Terus kenapa kelihatannya kamu seperti marah?
Emak numpang makan di rumah Susi.
Udah gitu yang dimakannya lontong kari.
Emak.
yang di mana
Udah dibentuk gini tuh, nanti dikukus.
Mungkin emak bosen makan makanan yang begitu.
Kata dokter juga makannya harus dijaga.
Nggak boleh sembarangan.
Harus sampai kering, biar kalau nanti digoreng jadinya garing.
Sekarang emak lagi apa?
Cari partner baru, saya nggak berani operasi sendirian.
Kamu yang niatnya mau berhenti jadi copet.
Malah jadi sibuk nyari copet baru.
Iya, saya nggak beruntung seperti kamu sama Nina.
Bisa kabur dari bos saeb.
Waktu aku datang ke markas sama Kang Cecep.
Kabarnya Kang Cecep sekarang gimana?
Jang, lagi sibuk nggak?
Lagi ada tamu.
Sejak aku nelpon, terus marah dimarahin sama dia.
Aku nggak pernah ketemu, nelpon lagi juga enggak.
Tadinya saya mau minta tolong sama dia seperti kamu.
Saya perlu backing biar saya bisa berhenti jadi copet.
Tanpa harus takut sama ancaman bos saeb.
jangan marah jangan marah
Ini terakhir.
jangan marah jangan marah
Sama Akang. Maaf.
tidak jangan marah
Pusing. Sekarang lagi.
Sih enggak. Kenapa?
Teman aku.
Perlu bantuan.
Akang pernah ketemu dia waktu itu.
Waktu Akang sama aku nyari yang namanya Saeb.
Teman aku itu anak buahnya Saeb.
Mau berhenti jadi copet.
Tapi takut sama ancaman Saeb.
Kok bos tahu?
Itu nggak penting.
Saya ngebajak.
Pemerintah Kota Bandung.
Sehingga di mana pun kamu, selama masih di kota Bandung, saya bisa pantau.
Kamu boleh percaya.
Enggak pun terserah.
Ada janji dengan Mira.
Tentu saja Mira bukan bermaksud mau menjadi anggota kita lagi.
Bukan begitu, bukan?
Antara copet dan mantan.
Bos saeb tahu.
Saya ketemu sama kamu.
Cuman sakit aja.
Mau nyulik Aos.
Kenapa? Kan tadi udah bilang perut saya sakit.
Kalau Os pulang dari terminal, kasih kabar.
Toilet di sebelah mana?
Men, si ibu mau ke Tasik.
Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
Banaran, banaran, banaran.
Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
Gak datang, Bos.
Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
Mau ke terminal?
Mau ke rumah.
kenapa nggak ke rumah
Saya mau aman.
Balaram, balaram.
Beli ciloknya nggak jadi.
Aku udah pesen.
Kamu mau pesen apa?
Dapat 5? Satu.
Belum pernah beli cilok?
Kalau makan mah pernah.
Tapi kalau beli belum.
Jadi beli enggak?
Cuma dapat empat.
Jadi kalau uangnya 2.000 dapat 20.
Terus cuma dapat satu.
Kalau 2.000 jadi 4.
Enggak, itu aja.
Kalau bisnis kicimpring jalan, kayaknya aku mau fokus bisnis di bisnis kayak gitu aja.
Gak jadi tukang minjemin duit pakai bunga lagi.
Uang yang kamu pinjemin ke orang lain udah kembali semua.
Kemarin si Otang yang keluar dari terminal.
Nggak ada, kalau siang gini mah di terminal.
Di terminal nggak ada.
Gak tahu atuh ke mana ya?
Tony, Denny, Boris, sama Encuy ke rumah saya.
Mereka belum ketemu sama saya.
Barusan pas mau pulang, saya lihat ada mereka di depan rumah saya.
Mereka nggak lihat saya. Terus saya pergi lagi.
Sekarang kamu di mana?
Di gang, sembunyi.
Mereka pasti nunggu kamu. Mending kamu balik ke sini aja, ke rumah saya.
Kita ke rumah Otang.
Terus kamu sendiri sekarang gimana?
Kalau Jack, Emen, sama Acai, mereka pasti ikut saya.
Mereka saya yang bawa.
Kalau kamu nggak ikut, saya masih berempat.
Imbang. Mereka berlima. Tahun.
Si Boy gak jelas. Saya nggak tahu dia kawan atau lawan.
Coba aja ditagih lagi.
Aku masih berharap uangnya balik, tapi nagihnya udah males.
Saya sebenarnya mau aja seperti Kang Cecep. Pergi dari terminal.
Masalahnya saya punya tanggung jawab buat bayarin hutang Bos Bubun ke Sylvia.
Kalau saya keluar dari terminal, saya bisa dapat uang dari mana?
Ini warung Mang Uu.
Kang Cecep.
Kalau Tony mau ambil alih terminal, suruh dia ambil alih juga hutang Bos Bubun ke Sylvia.
Aku udah sampe.
Saya sebentar lagi, tunggu.
Ini saudara saya.
Ngapain kamu bawa cilok cuma satu?
Tadi saya jalannya buru-buru.
Susah kalau sambil makan cilok.
Kenapa enggak kamu buang aja?
Ini memang bukan warung biasa.
Bukan untuk umum.
Cuma buat teman teman sendiri.
Tadi aku kayak gak dibolehin masuk gitu.
Orang lain boleh.
Tapi itu kalau diajak sama temennya.
Karena kamu belum kenal aja.
Terima kasih, Mang.
terima kasih mang u
Ngomongnya bahasa Inggris terus.
Ada minum gak, Tang?
Kopi juga boleh.
Di dapur.
Gak ada orang di rumah.
Gak ada yang bisa disuruh.
Gugum boleh keluar tanpa ancaman apa apa.
Lebih cepat lebih baik.
tani ga sendiri
Telepon Gugum sekarang.
Kenapa kamu kelihatan bingung?
Telepon dari siapa?
Kang Cecep siap bantu.
Dia mau jadi backing kamu.
Kita teleponan lagi besok pagi.
Sebelum kamu ke markas.
Apa yang oke?
Ada acara keluarga.
Emangnya kamu punya keluarga?
Halo, Otang sama Aos di terminal.
Dari kemarin sore Gugum gak bisa ditelepon.
Dikirim message juga kayaknya belum dibaca.
Kita kumpul di markas.
Kalau ngepel, jangan sambil teleponan atuh.
Info kerjaan dari siapa?
Maaf lah, Mak.
Kemarin Tony, Denny, Boris sama Cuy nyari saya.
Saya kabur ke rumah Otang.
Pas saya udah di rumah Otang, Tony, Denny, Boris sama Encuy nyusul.
Kayaknya Tony, Denny, Boris sama Cuy bukan nyusulin Aos, tapi memang nyari saya.
Begitu yang mutusin keluar dari terminal, urusan sama mereka udah selesai.
Saya juga mikir begitu.
Ah, ikut ikutan aja.
Kemarin, tadi kamu nggak ngomong gitu.
Berarti ada di sini, bukan di sini.
Waktu Tony, Denny, Boris sama Encuy datang, gimana?
Saya lihat gelagat gak bener.
Saya ajak Aos.
Kabur lewat pintu belakang.
Kalau satu lawan satu mah, hayu aja.
Masalahnya mereka berempat.
Saya cuma berdua.
Udah gitu berduanya sama cacing kremi.
Jangan bilang saya cacing kremi.
Saya bukannya nggak berani.
Maksud dia cinta damai.
Kamu maunya berapa?
Ya enggak juga.
Mak kamu teh kerjaannya apa?
Cuma tukang sapu jalan.
Minta uang seenaknya aja.
Hati-hati bawa dompetnya.
Awas banyak copet.
Kemarin sore Akang udah mampir ke Haji Husen.
Bener, saudaranya ada yang mau jual tanah.
Tapi bukan lahan pertanian.
Iya, tapi di pinggir jalan.
Cocoknya buat dibangun rumah atau toko.
Nanti pas jadwal off, Akang mau survei lagi.
Kata orang, mau beli tanah itu memang nggak bisa buru-buru.
Bapak berangkat dulu.
Mau jemput Kang Pipit dulu.
Si tua manja.
Kamu beli di mana?
Di tempat biasa.
Maaf, tadi Mamang lupa.
Nyuruh kamu beli gorengan, tapi nggak ngasih uangnya.
kamu mau berangkat kerja
Mawar ada. Kamu mau berangkat kerja?
Ya sudah, sana berangkat.
Saya beli gorengannya 10.
Cukup buat berdua.
Sudah sana berangkat.
Nanti kamu terlambat.

buat buatnya hebat monetaris

Belum berangkat kerja?
Di toko sepatu.
Udah gak kerja di sana.
Sekarang kerja di mana?
Nggak di mana-mana.
Kamu nganggur juga?
Kok banyak uangnya?
Kok bisa beli sepatu?
Karena ditawarin kamu, aku nggak bisa nolak.
Anaknya panas tinggi, mau dia bawa ke dokter dulu.
Tony udah sampai?
Ini saya udah mau jalan.
Mau berangkat kerja?
Gimana, udah ada lowongan di tempat kerja kamu buat saya?
Kamu bilang waktu itu mau dicek dulu.
Saya aja udah mau keluar.
Udah gak betah.
Ya gitu deh.
Kalau kamu keluar, berarti nanti ada lowongan dong.
Iya sih, tapi mending gak.
Pasti kamu tekanan batin sama si bosnya.
Sebetulnya tempat yang aman buat kalian itu di sini.
Tony sama yang lain mungkin berani datang ke sini.
Tapi nggak akan nyerang kalian di sini.
Kamu gak paham pertanyaan saya?
Bukan gak paham sama pertanyaan kamu.
Saya tadinya udah gak mau terlibat dengan urusan ini karena merasa nggak aman.
Saya pergi dari sini, kamu juga.
Terus sekarang Willy bilang, kalau mau aman kita justru harus di sini.
Mau keluar dari sini, tetap diganggu Tony sama teman-temannya, atau mau tetap di sini?
Kalau mau di sini juga bebas.
Mau balik ke jalur bis atau angkot?
Kapan masalah ini bakalan beres?
Saya mau berunding sama Tony.
Saya mau ngalah.
Keluar dari sini.
Tapi Tony harus ambil alih.
Tanggung jawab saya buat bayar hutang Bos Bubun ke Sylvia.
Agak siang ya, masih ada yang aku kerjain.
Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik.
Semarang.
Tasik. Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Tasik, Tasik, Tasik.
Cepat, kita harus berangkat.
Tony belum sampai.
Saya sudah nyuruh kamu duduk.
Kenapa kamu duduk?
Nanti kamu tanya sendiri aja kalau dia udah datang.
Kamu ada uang?
Anak saya harus dirawat.
Sejuta mah kayaknya harus ada.
Kalau si Denny kira-kira punya nggak?
Soalnya barusan baru ngeluh.
Kira-kira punya nggak?
Dia udah datang.
Tapi paling sebentar lagi.
Kamu aja yang nanyain.
Boris butuh uang.
Anaknya harus dirawat.
Tadi waktu dibawa ke rumah sakit, katanya karena panas.
Boris di rumah sakit.
Terus ke rumah sakit.
Nggak punya uang mah bukan urusannya dokter.
Tadi waktu dibawa ke rumah sakit, katanya karena panas.
Biaya rumah sakit.
Anak kamu sakit juga?
Saya belum punya anak, Bos.
Orang tua kamu?
Orang tua saya makan udah gak ada dua-duanya.
Terus si.
yang perlu uang kamu apa boris
jangan ya udah
dia mau tidur
Kenapa kamu yang nanya saya punya atau enggak?
Punya uang atau enggak?
Boris butuh uang berapa?
Kayaknya harus ada.
Bos gak ada uang juga.
Terus rencana kamu gimana?
Ya udah, sana berangkat.
HP saya bisa dikembaliin?
Ya buat komunikasi, Bos.
Komunikasi sama Mira.
Sama siapa aja, Bos?
Kita ketemu lagi nanti di sini.
Kasian si Boris.
Gimana bisa dapat uang sejuta?
Buat bantu Boris.
Kalau kita sekarang masih di terminal.
Perlu uang 1 juta.
Gak perlu nunggu besok.
Kita kemarin berlima.
Kekuatan kita cukup.
Kita mau ajak Otang sama Os.
Ya sudah keluar di terminal.
Buat masuk kelompok kita.
Tadi pagi mereka muncul di terminal.
Iding juga nggak bisa diharapkan.
Dia kayaknya cenderung.
Sekarang kekuatan kita.
Tapi malah berkurang.
Aloy udah mundur duluan.
Alasannya nggak jelas.
Harus ngurusin anaknya yang sakit.
Spanduk lagi. Udah, tapi.

Ada yang bisa sekalian.
Perizinan sama masangnya. Jadi.
harganya gak jauh
Repot ngurus.
Jadi ada biaya tambahan.
Tapi bisa lebih hemat waktu.
Dipasangnya besok kan?
Pagi-pagi udah terpasang semua.
Udah hampir cukup.
Aku ke sana sekarang.
Ngebiarin Boris bingung sendirian.
Dia kan lagi usaha cari pinjeman.
Iya, kalau berhasil.
Kamu ada ide?
Barusan sempat muncul ide gila.
Kalau mau uang cepat.
Jadi apa lagi kalau bukan jadi maling?
Jadi maling itu butuh keahlian.
Sama Nyeli juga sih.
Saya nggak punya dua-duanya.
Bukannya baru kepikiran.
Tapi udah nyoba.
Karena gak punya keahlian.
Apa karena gak punya nyali?
Saya hampir ketahuan.
Saya waktu itu mau maling sepeda di depan rumah orang.
Begitu sepeda itu mau saya maling.
Yang punya rumah keluar.
Kalau sampai diteriakin maling,
Saya bisa dikejar orang sekampung.
Saya tahu ada maling dikejar orang sekampung.
Dibawa ke kantor polisi?
Ke rumah sakit.
Dibantai orang sekampung.
Iya, saya keluar sekarang.
Bukan Bibi gak mau bantu.
Ini udah siang.
Aku masih belum bisa kontak sama Gugum.
Jadi kesimpulannya gimana?
Hari ini mah nggak jadi kayaknya.
Kalau udah ada kontak sama Gugum, kasih kabar saya.
Iya, nanti aku coba nelfon lagi Gugum.
Makan, Bu, nasinya setengah aja.
Iya, teman SMP.
Udah lama di Bandung?
Baru nyari lagi.
Ini tempat kos aku.
Saya mau langsung jalan aja.
Yang penting saya udah tahu tempat kos kamu.
Tukeran nomor HP atuh.
Kamu catat dulu aja nomor saya.
Tapi lagi nggak bisa dihubungi.
Iya, makanya aku mau minta kerjaan sama Kang Bohim.
Ikut jualan kaos.
Jualan kaosnya di pinggir jalan.
Waktu kerja di Ajupri juga kan sama.
Tapi ikut saya mah kerjanya dari sore sampai malam.
Iya, gak apa-apa, yang penting kerja.
Kasih. Makan? Enggak, terima kasih. Serius? Iya. Si Bibi hari ini masak sop ayam sama perkedel jagung.
Udah, itu aja.
Kenapa nggak pakai ujang online?
Dianterin sama Kang Ujang.
Emangnya dia tukang ojek?
Lihat dari gesture kamu kalau lagi ada Kang Ujang sama cara kamu mandang dia, aku curiga.
Selain partner bisnis, Kang Ujang itu jadi ojek pribadi kamu.
Pernah sih aku diojekin sama dia.
Pasti bayarnya bukan pakai uang, tapi pakai kasih sayang.
Ih, apaan sih?
Udah ah, ngomongin yang lain aja.
Tapi masih ada hubungannya sama Kang Ujang.
Aku terus kepikiran penjelasan Kang Ujang.
Soal penjelasan Kang Ujang.
Penjelasan yang mana?
Kang Mus dulu milih bisnis kicimpring.
Selain buat cari uang, juga bisa menampung tetangga-tetangga yang nganggur buat ikut kerja.
Menurut aku itu keren.
tapi nggak cuma mikirin berapa keuntungan buat kita
Apa keuntungan buat diri kita sendiri.
Tapi mikirin supaya orang lain, terutama orang-orang di sekitar kita bisa ikut kerja.
Semua orang usaha pasti mempekerjakan orang lain.
Tapi itu tidak menjadi niat seperti Kang Mus.
Selain buat cari uang, juga bisa menampung tetangga-tetangga yang nganggur buat ikut kerja.
Maksud aku itu menjadi bagian dari niat bisnis.
Bukan cuman konsekuensi dari bisnis.
Karena memang kita butuh pekerja.
Aku berpikir Kang Mus harus benar-benar didukung.
Aku pengen banget bantu Kang Mus membesarkan bisnisnya.
Biar makin banyak pengangguran yang ikut kerja.
Gimana? Udah dapat kerja?
Barusan aku mau ke rumah Kang Bohim.
Tadi udah di jalan, tinggal naik angkot.
Aku telepon dulu Kang Bohim.
Bilang mau ketemu.
Ya udah aku pulang lagi.
Mau pergi ke tempat lain juga bingung.
Tujuan gak punya, uang juga gak punya.
Tenang, banyak orang yang nasibnya seperti kita.
Gak punya kerjaan, gak punya uang.
Tadi aku ketemu temen SMP di Sumedang.
Kalau dia bukan pengangguran, tapi baru calon.
Dia mau keluar di tempat kerjanya.
Alesan dia gak kuat sama tekanan bosnya.
Lama banget gak ketemu.
Begitu ketemu sama-sama lagi susah.
Iya, itu nama dia.
Waktu tadi pertama ketemu dia, satu angkot.
Aku gak kenalin dia.
Soalnya dulu dia kurus.
Sekarang kamu tahu Odading?
Dia itu bentuknya kayak odading.
Tadi aku ketemu di angkot.
Aku turun, dia turun.
Terus dia ikut ke sini.
Tapi waktu aku suruh mampir,
Dia nggak mau.
Kapan dia mau ke sini lagi?
Mau lihat kue odading yang hidup.
Ada nomor teleponnya nggak?
Kamu serius mau lihat kue odading yang hidup?